Anda masih menyaksikan Redaksi Pagi, kami mendapat informasi terkini bahwa Komisi Pemberantasan Korupsi menetapkan Hakim Agung Sudrajat Dimyati sebagai tersangka terkait dugaan suap pengurusan perkara di Mahkamah Agung.
Ya, dalam operasi tangkap tangan kali ini KPK juga mengamankan uang sebesar 205 ribu dolar Singapura dan 50 juta rupiah.
Operasi tangkap tangan KPK terkait dugaan suap pengurusan perkara di Mahkamah Agung diawali dengan penangkapan 8 orang di Jakarta dan Semarang pada Rabu sore.
Dari pengumpulan barang bukti dan keterangan saksi, penyidik KPK akhirnya menetapkan 10 tersangka, satu di antaranya Hakim Agung Sudrajat Dimyati.
Dalam OTT ini KPK mengamankan uang sebesar 205 ribu dolar Singapura dan 50 juta rupiah.
Ketua KPK Firli Bahuri dalam keterangan resminya pada Jumat dini hari mengatakan bahwa para tersangka diduga menerima uang dari pihak berperkara yang tengah mengajukan kasasi di Mahkamah Agung terkait aktivitas koperasi simpan pinjam Intidana di Pengadilan Negeri Semarang.
ketua kpk firly bahuri dalam keterangan resminya pada jumat ini hari mengatakan bahwa para tersangka diduga menerima uang dari pihak berperkara yang tengah mengajukan kasasi di pengadilan negeri semarang
Serta uang tunai sejumlah 205.000 Singapura dolar.